Kementerian Sosial memberi bantuan tahap pertama 1 miliar rupiah bagi korban musibah yang menimpa kawasan Banten dan Lampung.
Bantuan yang diberikan berupa peralatan evakuasi dan bahan kebutuhan pokok bagi para korban.
Dilansir detik.com, bantuan tahap pertama yang diberikan senilai Rp516.567.200 untuk Provinsi Lampung dan Rp520.361.150 untuk Provinsi Banten.
Bantuan bencana akan dikirim dari gudang pusat ke Bekasi, ke Dinas Sosial Provinsi Lampung dan Dinas Sosial Provinsi Banten.
Selain bantuan logistik hingga pemakaman, 200 personil Taruna Siaga Berencana atau Tagana diterjunkan untuk melakukan evakuasi dan mendirikan dapur umum.
Menteri Sosial Agus Gumiwang Kementerian Sosial juga berfokus pada pelayanan sosial serta advokasi dan layanan dukungan psikososial bagi korban.